Aduh, ayah itu belum budek, Mak.
Ngapain sih teriak-teriak?
Ya lagian sih.
Dari tadi emang ngomong kagak didengerin apa?
Kalau kagak, kagak bakal aye jawab.
Ya apa kek dikasih tanggapan kek apa kek.
Masa salah satu cowok kagak ada yang kecantol sih sama lu?
Ya iyalah gue asli Betawi.
Lo tuh basi banget sih.
Gue Maimunah, tapi lo bisa panggil gue Mei.
Masya Allah, Mai.
Ini sepeda kenapa?
Sampai bonyok begini.
Sekolah lu kan deket di situ.
Emang di sini ada bajai di kampung nih, ha?
Gak tau deh, pokoknya tadi ketabrak bajaj.
Kalau punya rem kayaknya bajainya.
Gak punya rem.
Tapi gimana bisa begini sih?
Aduh, udah deh, kenapa sih Bapak jadi ngomel-ngomel?
Ah, udah pokoknya Met tuh hari ini lagi stres.
Lo kasih tahu siapa yang ngusilin sepeda lo.
Dia belum tahu kali babenya si Mai.
Anak mana dia?
Babe kenapa jadi lebay begini sih?
Ya habis nih sepeda kenapa?
Udah jadi begini nih ya ceritanya.
Tadi kan I keliling sekolahan tuh.
Nah, di tengah ada mesin giling.
Aye kagak tahu kalau tuh mesin giling tuh lagi diem.
Ya ayo tabrak aja, jadi begini deh sepedanya.
Mate lo kenapa dikotok burem begini sih, Mai?
Ya udah dong, Be. Tadi tuh pelajaran di sekolah tuh.
Udah capek.
Ini palanya masih panas.
Apa ini sepeda dinabrak apaan begini?
Nggak pugu lagu begini.
Ya gila aja dia belain tuh cewek depan gua.
Mau ditaruh di mana muka gua?
Alah, si Reja lo denger.
Lo kan tahu sendiri, dia itu orang yang gak tegaan kalau ngelihat perempuan ditindas.
Tapi gue paling gak suka ada orang ikut campur urusan gue.
Gue gak pernah diginiin sebelumnya sama orang.
Ya, tapi ya udahlah.
Lo maafin aja dia, kasian kan?
Lo tau nggak?
Dia itu cewek kampus sebelah, bro.
Anak kampung sebelah.
Tau dari mana lu?
Lo tau gak?
Ternyata dia itu cewek yang nangkep maling di sekolahan kita.
Terus nyokap lo nyuruh pengurus yayasan buat ngasih hadiah sama tuh cewek.
Hadiahnya dia dapat beasiswa sekolah kita.
Dikasih sekolah gratis.
Ngelunjak sama gue, kurang ajar.
Dia kan bukan level.
Diem, gak usah ikut campur lu.
Besok kalau beli pete jangan yang tua-tua begini, ngapa sih? Ah.
Udah bagus kedapetan tuh petenya.
lampelan gak apa makannya
Makannya? Aduh, kalau ketemu pete resep banget dah.
Gimana, Mai, sekolahnya?
Adem kan? Ada AC-nya.
Terus gimana?
Cowoknya keren-keren kagak?
Mobilnya pasti bagus-bagus, Pan.
Aduh, ayah itu belum budek, Mak.
Ngapain sih teriak-teriak?
Dari tadi emang ngomong kagak didengerin apa?
Kalau kagak, kagak bakal aye jawab.
Ya apa kek dikasih tanggapan kek apa kek?
Masa salah satu cowok kagak ada yang kecantol sih sama lu?
Nih ya, kalau Aye boleh jujur nih.
Itu bete, kagak mau sekolah di sana.
Orang-orangnya tuh kagak ada yang ramah, Be.
Masa sekolah gede gitu kagak ada yang ramah sih orangnya?
Mak kagak percaya.
Ya udah mak sekolah aja di sana biar mak tuh ngerasain.
Ya, kenapa jadi emak yang disuruh sekolah?
Pokoknya mulai sekarang lo sekolah harus kudu semangat, semangat, semangat, Mat.
Abang ini juga.
Ini sepeda cakep bener ya.
Kamar mandi. Temen lu. Mai. Za, lo ngapain?
Ini sepeda lo?
Sepeda itu buat lu, Mai.
Aduh, aduh, gak usah repot-repot, Za.
Sepeda gue lagi dibenerin sama Babe kok.
Aduh, makasih ya sepedanya ya.
Nanti juga kalau udah deket.
Ibu bisa aja.
Sepedanya kan bisa dibenerin.
Ini sepeda bagus.
Kalau orang kaya beli sepeda.
Pasti deh tuh harganya mahal.
Biasa aja, Bu.
Yang penting kan kuat.
Lo mau ke sekolah kan?
Sekolah lagi. Iya.
Gimana kalau kita naik sepeda?
Biar tambah mesra.
Ih, bawel banget sih.
Udah, ayo pergi ya. Assalamualaikum. Hati ya.
Lu suka naik sepeda ya?
Motor aja kagak punya.
Ya nggak apa-apa lah, bagus.
Naik sepeda kan sehat.
Sehat apanya?
Gue udah kayak pemain sepak bola.
Tau gak sih lo?
Pokoknya kamu harus baik-baik sama Ruri.
Biar mami papinya juga baik-baik sama kita.
Ingat, kalau sampai kita bisa join sama perusahaan papinya,
Ganti topik tiap hari, nggak usah ngomong kayak ginian terus.
Pewaris tunggal lagi.
Sayang, kamu harus bisa menggantikan almarhum papa kamu.
Jago berbisnis dan perusahaannya ada di mana-mana.
Yaudah, udah ya, Ma.
Ada-ada aja nih anak.
Lo makan tuh rumput.
Boy itu keterlaluan banget tau gak sih?
Udah, biarin aja. Yang penting dia seneng, Mai.
Ya gue sih gak apa-apa.
Yuk, jalan lagi yuk.
Permainan lo terlalu bahaya.
Gimana kalau tadi terjadi apa-apa sama si Mike?
Wih, udah tahu namanya, iya.
Lu gak usah ikut campur.
Ngerti? Kalau dia tahu siapa lo, dia pasti nyesel.
Ngapain dia nolongin sekolah ini dari rampok?
Justru gue pengen dia tahu siapa gue.
Oh, jadi lo ternyata.
Anaknya punya sekolah yayasan ini.
Tahu kan lo berhadapan sama siapa?
Tau gue sekarang.
Gue kira sih sifatnya sebagus sekolahan ini ya.
Ternyata nggak lebih dari anak pasar.
Lo tau gak sih?
Lo tuh pantasnya jadi anak pasar.